Untuk Anda yang memiliki hewan peliharaan, terutama anjing atau kucing,
Pasti tahu betapa pentingnya kegiatan fisik untuk kepentingan kesehatan mereka.
Mengapa sekedar mengajaknya jalan-jalan jika Anda bisa sekalian berolahraga bersama?
Selain bisa meningkatkan kebugaran, kegiatan ini dapat mempercepat ikatan emosional.
Dan kekompakan pemilik dan juga pemeliharanya.
Hewan peliharaan dapat menjadi teman segala situasi, termasuk teman berolahraga.
Aktivitas fisik untuk hewan peliharaan berkaki empat.
Seperti anjing dan kucing sebenarnya sama penting fungsinya seperti untuk manusia.
Olahraga kardio low impact seperti jogging akan membuat kinerja jantung, paru-paru,
Dan sistem peredaran darah hewan tetap optimal.
Serta membantu mengontrol emosi dan energi hewan agar tidak berlebihan.
Anjing sih setiap hari ya, anjing saya bawa setiap hari, setiap pagi.
Sama sore bawa jalan karena anjing itu kan sebenarnya binatang yang banyak energinya ya.
Apalagi corgi. Corgi itu shepherd dog sebenarnya. Jadi aslinya mereka tuh ada kerjaan.
Kalau energinya itu nggak dihabisin, mereka biasanya di rumah bosen.
Kelebihan energi jadinya ngerusak, ngeberantak. Nah, nggak mau lah gigit-gigit barang-barang gitu.
Jadi ya lagi pula stres kalau nggak gitu, kalau nggak dibawa olahraga. Jadi setiap.
Hubungan antara ras hewan dan iklim serta cuaca juga krusial untuk menjadi pertimbangan aktivitas olahraga yang tepat.
Sebagian ras anjing seperti Corgi Pembroke dan Siberian Husky misalnya.
Merupakan ras asal negara empat musim sehingga sangat sensitif terhadap iklim yang terlampau panas.
Karenanya, pagi dan sore adalah waktu yang tepat untuk berolahraga dengan hewan kesayangan Anda.
Durasi yang dianjurkan tak lebih dari 15 hingga 20 menit dengan kecepatan pelan hingga sedang mengikuti derap kaki hewan.
Jam yang terbaik adalah dari jam 7 sampai jam 10 pagi, karena kan di sana itu matahari masih ada.
Terus kemudian untuk sore hari diajaknya bermain itu dari jam 4 sampai jam 6 sore.
Kalau diajak keluar mereka pasti senang untuk melepaskan stresnya seperti itu.
Terus kemudian juga untuk daya tahan tubuh mereka juga sangat baik.
Selain itu juga untuk menghindari obesitas pada anjing-anjing.
Karena kan mungkin hewannya terlalu sayang seperti itu makannya.
Jadi makanya diberikan setiap hari dalam jumlah yang porsi yang banyak misalnya.
Itu. Setelah iklim, Anda patut
Memperhatikan trek yang akan digunakan untuk jogging.
Pastikan bahwa lintasannya aman dan hewan tetap dalam jangkauan Anda walau di pinggir jalan.
Trek yang ideal adalah yang kering dan tanpa genangan, karena anjing rentan terkontaminasi jamur dan bakteri.
Seperti bakteri Leptospira dan Ancylostoma di bulu dan kulitnya yang sering ditemukan di area tanah basah, genangan, atau tempat dengan kelembaban tinggi.
bagi anda yang ingin atau ingin mencari trek yang lebih mudah bisa mencari trek yang lebih mudah
Biasa mengajak hewan kesayangan Anda untuk jalan-jalan, untuk berolahraga setiap harinya.
Jangan lupa untuk memperhatikan ini, Anda harus menggunakan ini tali pengikat atau leash.
Karena untuk memantau geraknya agar lebih terkendali, terutama di jalanan ramai.
Kemudian Anda juga disarankan untuk menyiapkan ini poop bag agar kotorannya bisa diambil dan tidak mencemari jalan yang ia lewati.
Di negara iklim tropis seperti Indonesia, Anda juga harus memperhatikan anjing Anda agar tidak kepanasan atau sampai terkena heat stroke.
Dan caranya adalah dengan membasahi kepala dan juga pauya ini, telapak kakinya dengan air secara berkala.
Selamat berolahraga untuk Anda dan hewan kesayangan Anda.